Pasukan TNI dari Batalion Infanteri 742 Satya Wirayuda.
Mengamankan perbatasan sektor barat Indonesia dan Timor Leste.
Di Kabupaten Timur Tengah Utara, Nusa Tenggara Timur.
Setiap hari, pasukan menggelar patroli di wilayah yang berbatasan langsung.
Dengan distrik Oecusse, Timor Leste ini.
Tanpa mengenal waktu, patroli dilakukan demi menjaga dan mempertahankan.
Setiap jengkal kedaulatan negara.
Namun, tak cukup hanya mengemban tugas penting menjaga kedaulatan negara.
Panggilan mulia untuk turut membangun pendidikan.
Bagi anak-anak di tapal batas negara juga mereka jalankan.
Di pos perbatasan Nilulat, Kecamatan Bikomi Nilulat,
Sejumlah prajurit membantu mengajar di sekolah dasar yang kekurangan guru.
Mengajar di kelas 1, 2, dan 3.
Para prajurit berbagi ilmu layaknya guru berpengalaman.
Kekurangan tenaga pengajar.
Akhirnya saya terpanggil dan dapat perintah juga dari komandan saya.
Untuk memberi pelajaran di SDK Nilulat ini.
Dua kali sepekan, tiap Senin dan Kamis.
Para prajurit membantu mengajar membaca, berhitung,
Cara hidup sehat hingga pelajaran baris berbaris.
Meski para pengajar berseragam tentara.
Kehadiran prajurit TNI tidak menciutkan nyali para siswa.
Senang tidak, Pak Tentara?
Nilulat memang masih membutuhkan tambahan tenaga pengajar.
Karena sejak tahun 2011 lalu guru di sekolah tersebut hanya 3 orang saja.
Sehingga untuk mengajar 6 kelas yang ada di SDK Nilulat tidak bisa dipenuhi.
Sehingga kehadiran anggota TNI yang saat ini menjaga perbatasan.
Sangat membantu pihak sekolah dalam proses belajar mengajar.

tni juga membutuhkan penyelenggaraan

Namun sudah sangat membantu pihak sekolah.
Untuk memberikan hak pendidikan bagi anak-anak di perbatasan.